Wajah bahagia terpancar dari Ibunda Michelle Yeoh ketika anaknya berhasil memenangkan kategori aktris terbaik.
Pada ajang penghargaan Academy Award ke-95 yang berlangsung di California, Amerika Serikat.
Keluarga dan kerabat Michelle Yeoh berkumpul di Kuala Lumpur, Malaysia untuk menyaksikan hari bersejarah tersebut.
Berkat aktingnya yang menakjubkan di film Everything Everywhere All at Once.
Yeoh berhasil menyingkirkan nama besar seperti Cate Blanchett, Michelle Williams, dan Ana de Armas.
Michelle Yeoh bukan nama yang asing di dunia perfilman.
Aktris kelahiran Ipoh, Malaysia 60 tahun lalu ini mendapatkan peran utama pertamanya di Hollywood.
Ia berperan sebagai mata-mata Tiongkok yang mumpuni.
Sebelumnya, Yo Muda juga memerankan banyak film Hong Kong.
Ia juga sempat beradu akting dengan Jackie Chan pada film Police Story 3 di tahun 19.
Peran terobosannya datang pada 2018 ketika ia berperan sebagai Leanna Young di film Crazy Rich Asian.
Film yang didominasi pemeran Asia ini juga sempat menarik perhatian Hollywood dan memenangkan beragam penghargaan.
Dan di tahun 2022, Yeoh berakting dalam film bertajuk Everything Everywhere All at Once.
Dan sekali lagi, film yang diperankannya mendapat banyak perhatian.
Film yang disutradarai oleh Daniel Kwan ini juga memborong 7 penghargaan di ajang Academy Award ke-95.
Dalam ajang penghargaan tertinggi di dunia perfilman itu, Yeoh berpesan pada anak-anak, terutama para keturunan Asia,
Bahwa mereka berhak untuk merawat.
Harapan serta cita-cita mereka.
Ia juga mengucapkan penghargaan ini adalah bukti bahwa umur tidak bisa menjadi penghambat bagi setiap orang yang ingin mengejar mimpi.